Suasana sejumlah pasar di Palembang saat ini tidak seramai seperti bulan Ramadan sebelumnya.
Aktivitas jual beli yang biasanya membludak kini terlihat seperti biasa saja.
Pandemi COVID-19 yang melanda dunia secara global benar-benar berdampak di segala lini.
Seperti di Pasar Kilometer 5, Pasar Kebun Semai, dan Pasar Sekip.
Meski masih terlihat aktivitas jual beli, namun tidak seramai sebelum wabah virus corona.
Seiring dengan anjuran pemerintah untuk menjaga jarak, pasar tradisional di Palembang juga mulai menerapkan belanja secara daring sejak 30 April 2020 lalu.
Semua nomor telepon pedagang yang mempunyai aplikasi WhatsApp disebar di media sosial sehingga masyarakat bisa langsung berhubungan dengan pedagang.
Masyarakat yang tinggal di sekitar pasar bisa memesan kebutuhan seperti sembako, daging, ayam potong, ikan, sayur, maupun kosmetik.
Salah satu pedagang yang tertolong dengan penerapan belanja daring adalah
Asli. Pedagang ayam kampung dan
Bag di Pasar Cinde ini melayani pembelian via telepon ataupun pesan yang masuk ke telepon selulernya.
Ketika ada pesanan, Yusli pun langsung melayaninya.
Ayam ataupun bebek yang dipesan langsung disembelih dan dibersihkan.
Ayam itu dipotong-potong menjadi beberapa bagian tergantung pesanan.
Selanjutnya, Yusli pun mengantarkan ayam yang dipesan kepada pelanggannya.
Pengelola Pasar Cinde mengkoordinir angkutan pengantar pesanan, apakah menggunakan becak ataupun ojek online.
Sudah ada yang masuk, sudah diminta order dan kami sudah beberapa.
Sebelumnya kita nggak ada pesanan melalui online kan, cuman melalui telepon.
Pelanggan-pelanggan. Sekarang orang bisa mantap-mantap di rumah, kami yang bisa antar ke rumah.
Masyarakat yang membeli barang belanjaan secara daring pun cukup terbantu.
Mereka hanya menelpon atau mengirim pesan kepada pedagang dari rumah dan tinggal menunggu barang yang dipesan tiba.
Lebih terbantu karena dengan sistem online ini kita bisa menghindari kerumunan massa.
Terus tidak susah-susah ke pasar. Di musim Iya, corona ini.
Kan. Selama ini pemesannya.
Udah berapa lama Asep?
Sudah sekitar sebulan lebih ya sistem online ini kan.
Namun tidak semua sistem belanja secara daring berjalan mulus.
Banyak calon pembeli yang hanya bertanya-tanya kepada pedagang tentang cara pembayaran, teknis pengiriman, dan sebagainya.
Ada juga yang hanya memesan satu barang, namun ketika ditanya ongkos kirim yang biayanya hampir sama dengan barang yang dibeli, mereka membatalkan pesanannya.
Hal ini dialami pedagang sembako di Pasar Cinde.
Yang dalam beberapa hari terakhir banyak menerima pesan dan hanya bertanya-tanya tanpa jadi membeli.
Kendalanya ya bagian ngantar ya.
Ya ngantarnya kan mesti yang kenal.
Kalau nggak kenal ya nanti kan ngambil uangnya kan di tempat.
Kalau kita tidak kenal ya dia bawa lari, kita tidak tahu.
Kalau biaya atau ongkos yang dikenakan itu dari pembeli atau penjual? Dari pembeli. Dari pembeli. Besar.
Berapa, Pak?

Sampai 15.
Iya, tergantung jarak jauhnya.
Setelah disosialisasikan oleh pemerintah Kota Palembang, apakah sudah ada yang belanja di tempat Bapak? Untuk sementara ini belum ada.
untuk sementara ini belum ada cuma banyak yang nanya
Pemerintah Kota Palembang akan menerapkan belanja daring ini di 18 pasar tradisional yang ada di Kota Palembang.
Tujuan penerapan belanja daring ini untuk mencegah penyebaran COVID-19.
Karena kondisi pasar yang ramai berpotensi menjadi lahan penyebaran virus mematikan ini. Dona Purwanto, Beni Apriyadi.